PSSI dan PT Liga Indonesia Baru telah meresmikan regulasi baru Liga 1 musim 2023-2024 dengan format berbeda dari musim sebelumnya.
Liga kasta tertinggi musim 2023-2024 akan diikuti oleh 18 klub yang sama dengan musim lalu.
Karena di Liga 1 2022-2023 tidak menggunakan sistem promosi ataupun juga degradasi.
Nah, salah satu perbedaan yang paling mencolok adalah soal format liga yang akan menggunakan sistem baru.
Liga akan dibagi menjadi dua seri, yaitu Regular Series dan juga Championship Series.
Regular series akan dimulai pada 1 Juli 2023 dan akan berakhir 24 April 2023.
Masing-masing klub menyelesaikan 34 pertandingan dengan sistem double round robin alias kandang dan tandang.
Dalam format ini, juara kompetisi tidak lagi akan ditentukan oleh klub.
Mana yang bertengger di pucuk klasemen.
Empat tim teratas di klasemen regular series akan kembali bertanding di Championship Series yang rencananya dimulai 4 Mei sampai 26 Mei 2024 dengan sistem knockout dua leg kandang dan tandang.
Tim yang berada di posisi pertama klasemen regular series akan berhadapan dengan tim di posisi keempat.
Sementara tim yang berada di posisi kedua akan menghadapi tim yang berada di posisi ketiga klasemen regular series.
Pemenang di sistem knockout akan bertanding di babak final.
yang rencananya digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Tim yang masuk Championship Series akan dapat slot di AFC Club Competition 2018.
Hal ini disambut positif oleh manajemen Persib Bandung.
Pasti ada plus minusnya lah.
Misalnya posisi nomor satu udah terlalu jauh, kayak misalnya MCT sekarang udah ketahuan juara, padahal masih ada beberapa pertandingan.
Dan kalau misalnya kita di posisi 3 seperti tahun lalu,
Sebenarnya masih ada kesempatan untuk memperebutkan juara satunya.
Jadi pasti secara sistem kompetisi ada plus minus.
Tapi secara tontonan pasti jauh lebih menarik.
Dikarenakan tadi juaranya belum ketahuan sampai dengan babak championship.
Selain itu, kuota pemain asing yang semula 3 pemain asing bebas plus 1 legion Asia.
Kini berubah menjadi lima pemain asing bebas plus legion asing Asia Tenggara.
Regulasi ini dinilai positif oleh manajemen Persija Jakarta.
Jumlah pemain lokal yang ada di lapangan akan berkurang dengan adanya regulasi 6 pemain asing ini.
Tetapi di sisi lain dari segi kualitas dan dari segi level persaingan ini menjadi lebih baik untuk pemain lokal.
Dengan jumlahnya semakin sedikit, tentu saja pemain lokal yang bertanding itu adalah pemain lokal yang betul-betul memiliki kualitas.
Pada musim depan, PT Liga Indonesia Baru juga berencana.
menggunakan video asisten referee atau var di pertengahan musim liga satu dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Mardika Utama, Iman Firmansyah, Jakarta.